PT Pertamina melalui anak usahanya Keroyokan melakukan transisi energi.
Guna mencapai target netral karbon.
Pemerintah memasang target ambisius untuk mencapai netral karbon.
Atau Net Zero Emissions (NZE) pada 2060 mendatang.
Pemerintah Indonesia menargetkan penurunan emisi karbon nasional.
Atau yang disebut Nationally Determined Contribution NDC.
Melalui dekarbonisasi beberapa program menuju energi bersih.
Telah dijalankan Pertamina, mulai dari pengembangan hidrogen hijau,
Hingga produk baterai kendaraan listrik.
Lalu, apa saja strategi besar subholding Pertamina?
Demi mencapai target tersebut?
Bisnis geotermal atau panas bumi memiliki prospek cerah.
Lantaran baru 2 gigawatt yang dikembangkan.
Dari cadangan yang tersedia sekitar 23 gigawatt.
Geotermal juga dinilai lebih menarik bagi konsumen industri.
Karena kestabilannya dalam mengaliri listrik.
Dibandingkan jenis energi baru terbarukan lainnya.
Direktur Utama Pertamina Geothermal Energy, Ahmad Yuniarto mengatakan,
Perseroan tengah menerapkan teknologi binary unit.
Pada 210 MW panas bumi bersama PLN Geothermal.
Binary unit merupakan pembangkit listrik yang memanfaatkan uap dan air panas.
Yang tidak termanfaatkan dan akan diinjeksikan ke perut bumi.
Sehingga dapat menambah kapasitas listrik yang dihasilkan.
Mengembangkan potensi yang ada, yang sudah kita pelajari bersama.
Dengan anak perusahaan BUMN yang lain seperti PLN Geothermal.
Yaitu sebesar 210 megawatt menggunakan teknologi binary.
Dan ini adalah upaya pengembangan yang bisa mempercepat.
Penambahan kapasitas terpasang panas bumi di Indonesia.
Dan juga bisa dilakukan dengan biaya ataupun capex yang lebih efisien.
Di sektor kelistrikan, pengembangan hidrogen hijau.
Sama strategisnya dengan baterai.
Pertamina Power Indonesia sudah melakukan proyek percontohan hidrogen hijau.
Yang nantinya bisa dikonversikan menjadi amonia sebagai pupuk maupun pemurnian.
Serta pemanfaatan untuk co-firing di PLTU.
Sangat diperlukan untuk melakukan dekarbonisasi.
Untuk sektor-sektor yang susah dikarbonisasi.
Jadi seperti transportasi itu untuk yang long term.
Apa ya, bukan loncat.
Misalnya bus antar kota, truk yang memerlukan banyak energi.
Itu nggak mungkin pakai baterai.
Kapal-kapal gitu, aviasi, kapal terbang, kapal laut.
Terus juga industri-industri seperti baja, semen, gitu ya.
Itu perlu apa namanya, energi yang sekarang kan perlu banyak energi.
Nah, itu dekarbonisasinya melalui hidrogen.
Di sektor gas, Heru Setiawan, Direktur Strategi dan Pengembangan Bisnis Pertamina Gas Negara,
Berinisiatif mengembangkan bisnis biometan sebagai dekarbonisasi industri kelapa sawit.
Gas biometan memanfaatkan limbah cair minyak kelapa sawit POME.
Biometan dapat menggantikan bahan bakar minyak dari
menghidupkan energi fosil
Sekaligus mengatasi masalah lingkungan dari limbah cair.
Biometan dapat digunakan sebagai bahan bakar kendaraan.
Generator listrik dan pemanas.
Serta jejak gas buang yang rendah karbon.
Karena biometan ini kan lebih eco friendly ya.
Jadi sedikit lebih mahal daripada yang konvensional.
Sawit kita itu sangat besar ya.
Bisa sampai hampir 200 mm, bukan 200 mm.
Di sektor hulu, PT Kilang Pertamina Internasional.
Berencana memproduksi biodiesel naik dua kali lipat dari kilang Cilacap.
Menjadi 6.000 barrel per hari di tahun 2020.
Ditambah produksi kilang Dumai sebesar 1.000 barrel per hari.
Untuk itu, KPI meminta pemerintah membuat kebijakan mandatori.
Alokasi minyak kelapa sawit agar program biodiesel bisa berkesinambungan.
Nah, harapannya tentunya kenapa
Dari green atau biodiesel lah katakanlah yang di Cilacap 6.000 barrel per hari itu.
Ekivalennya bisa mereduksi untuk mereduksi CO2 sebesar 280 ribu ton per tahun nantinya.
Nah, itu dari sisi green.
Kemudian saat ini juga inisiatif-inisiatif terkait dengan studi untuk ke arah depannya.
Kalau tadi kan biodiesel.
Kemudian kita juga akan melakukan studi terkait dengan penggunaan bioetanol ke depannya.
Dengan tentunya kita berkolaborasi dengan partner-partner kita, termasuk juga PTPN.
Karena memang feedstocknya berasal dari perkebunan ya.
Pertamina mengklaim sejumlah upaya menghasilkan energi bersih sejak 2019 dalam bisnisnya.
Ekonom Bank Mandiri Dendi Ramdhani menilai Pertamina punya kapasitas dalam mencari sumber energi baru dan terbarukan.
Salah satunya dalam pengembangan geotermal atau panas bumi.
Didukung kemampuan Pertamina dalam mengeksplorasi minyak selama ini.
Meskipun bisnis inti Pertamina adalah menghasilkan produk bahan bakar fosil,
Pertamina harus mengurangi emisi dan bisnisnya akan terdisrupsi.
Menurutnya, selain membutuhkan investasi yang besar,
Transisi energi low carbon tidak bisa dilakukan dalam waktu singkat.
Karena konsumsi bahan bakar fosil masih dibutuhkan.
Di sisi lain, pemerintah bisa menawarkan kemudahan berinvestasi dan pemberian insentif.
Sebagai daya tarik bagi proyek tersebut visible dan menguntungkan.
Artinya renewable energy harusnya bisa menjadi visible.
Nah, ini harus dimanfaatkan betul.
Saya pikir periode harga energi mahal ini ya terkait dengan perang Rusia Ukraina.
Ya mungkin nggak akan.
berlangsung atau selesai cepat gitu, mungkin ya akan beberapa tahun.
Dan itu tentu kesempatan untuk mengembangkan renewable energy.
Jadi ada semacam window opportunity ya dalam beberapa tahun ke depan ini.
Kementerian BUMN juga mengupayakan sistem karbon kredit dalam menekan jumlah emisi karbon.
Melalui Pertamina Hulu Energi yang menggandeng Pertamina Power Indonesia dalam perdagangan karbon kredit.
Cara kerja karbon kredit adalah perusahaan yang berhasil menurunkan.
Emisi gas rumah kaca pada sebuah proyek.
Maka akan mendapatkan karbon kredit tambahan yang dapat digunakan untuk mensubsidi pengurangan emisi pada proyek-proyek mendatang.